Sementara itu, atlet e-sports Indonesia pulang ke tanah air dengan membawa satu medali emas dan satu perak setelah bertanding di SEA Games 2021 di Vietnam.
Para atlet e-sport Indonesia nomor Free Fire dan FIFA tiba di tanah air pada Senin malam dengan berhasil membawa medali emas.
Rilis dari PBESI, Tim Indonesia 1 dan Tim Indonesia 2 eSport mendapatkan satu medali emas dan satu medali perak di nomor Free Fire.
PBESI sendiri sebelumnya menargetkan 5 emas untuk cabang olahraga e-sports SEA Games di Vietnam.